Salah satu titik macet terparah dalam musim mudik tahun ini adalah di pintu tol Brebes.
Dan kemacetan itu kemudian berlanjut ke jalur memasuki kota Tegal.
Hingga tadi malam, arus lalu lintas mudik dari Brebes menuju Tegal masih sangat padat.
Dan juga pemudik harus bersabar untuk mengantre memasuki Kota Tegal.
Hari ini bertepatan dengan Hari Raya Idul Fitri, lalu lintas terpantau ramai lancar.
Saat ini kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Agustinus Rian di samping Maya Tegal.
Rian, seperti apa pantauan Anda di sana saat ini?
Selamat pagi, Sheryl.
Seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya pada saat ini.
Kondisi lalu lintas dari pintu keluar tol Brebes Timur menuju ke Kota Tegal terpantau ramai lancar.
Padahal seperti yang Anda ketahui dan kami kebetulan mengalami sendiri,
Tadi malam sekitar jam 10 malam.
Arus lalu lintas mudik dari pintu keluar tol Brebes Timur menuju ke arah Kota Tegal.
Terasa sangat sangat padat dan sangat sangat macet akibat membludaknya jumlah kendaraan yang melewati jalur ini.
Dan kami harus menempuh waktu sekitar 2 jam untuk kembali ke tempat kami menginap.
Dan selain itu juga banyak kendaraan yang juga berhenti di tepi jalan untuk sekedar beristirahat atau mengisi bensin.
Selain itu juga di Simpang Maya kali ini jalur terasa sangat lancar.
Baik ke arah Selawis dan Semarang.
Maupun ke arah belok kanan menuju ke arah Jogja terasa terpantau sangat lancar.
Rian, bagaimana dengan keadaan rest area di sana?
Apakah dipadati juga oleh para pemudik di sana?
Dan apakah semua rest area ini bisa beroperasi dengan baik?
Untuk rest area di sekitar lokasi Pantura ini.
Banyak sekali terdapat.
Banyak sekali kita jumpai rest area.
Baik rest area resmi yang diselenggarakan oleh pemerintah.
Maupun rest area bayangan yang dibuat sendiri oleh warga yang tinggal di sekitar sini.
Dan dari pantauan kami banyak sekali rest area yang sudah berfungsi sebagaimana mestinya.
Dan dijadikan tempat istirahat bagi para pemudik.
Namun sayangnya antrian mobil, antrian kendaraan yang memasuki rest area justru menimbulkan macet.
Selain itu juga macet bukan hanya ditimbulkan oleh rest area dan meningkatnya volume kendaraan di jalur ini.
Namun juga diakibatkan oleh antrian kendaraan yang memasuki stasiun pengisian bahan bakar umum.
Yang terdapat di sekitar jalur Pantura ini, Sheryl.
Terakhir ini Rian ya.
Bila kita sedang merayakan Idul Fitri saat ini,
Dari Kota Tegal sendiri.
Apakah ada makanan-makanan khas yang bisa juga
Dibawa pulang untuk berlebaran?
Tentunya bagi para pemudik.
Tidak akan melewatkan yang namanya sajian khas dari kota yang mereka tuju.
Dan untuk saat ini mereka tentunya.
Mereka yang ke Tegal tentunya tidak akan melewatkan satu kuliner yang namanya adalah kupat blengong.
Ya, kupat blengong adalah salah satu kuliner khas Tegal.
Yang disajikan menggunakan kupat.
Dengan daging persilangan antara bebek dan angsa.
Dan tentunya tidak lupa ditambah dengan kuah santan.
Dan tidak lengkap kalau kupat blengong tidak diminum bersama teh poci.
Salah satu minuman khas Tegal yang disajikan di dalam poci.
Lalu diminum dengan gula batu.
Tentunya akan membuat Lebaran kali ini terasa lebih bersemangat dan lebih manis ya, Ril.
jangan lupa untuk dibawa balik
Bawa balik juga ke kantor CNN Indonesia ya.
Terima kasih banyak untuk laporan Anda dari Tegal, Jawa Tengah.